Kamu mau bicara sama Neneng?
Kalau Neneng tersinggung, siapa nanti yang akan membiayai sekolah adiknya?
Kalau Neneng tidak mengirimkan uang kepada kamu.
Allah yang akan menitipkan rezeki.
Kamu lewat tangan orang lain.
Kamu takut menyuruh anak kamu.
Untuk menuruti aturan agama.
Takut kalau dia tidak mengirimi kamu uang.
Sementara yang memberi nafas.
Yang memberi nyawa.
Yang memberi kamu hidup.
Tidak kamu takuti.
Dunia jangan dibalik.
Kamu rela membiarkan anakmu.
Kelak disiksa di akhirat.
Aurat dipamerkan ke mana-mana.
Belum lagi cerai.
Dia sudah rangkul-rangkulan dengan orang lain.
Itu dilakukan di sini.
Bilang zalik. Bisa-bisa mereka sudah bercampur.
Layaknya suami istri.
Ingat, Saum.
Anak kamu berangkat ke luar negeri.
Untuk memperbaiki ekonomi.
Bukan untuk menghancurkan akhlak.
Kamu bukan hanya bertanggung jawab.
Atas apa yang kamu perbuat.
Tapi juga bertanggung jawab.
Atas apa yang dilakukan.
Yang diperbuat anak-anak kamu.
Sudah mau zuhur.
Saya harus ke musola.
Mang, mau minum apa?
Mang teh jadi nggak enak.
Setiap kalau kemari selalu saja merepotkan.
Cuma teh sama gorengan.
Terima kasih ya, cuy.
Badrun nemuin Mamang.
Tapi sikapnya teh.
Dia malah nyuruh Mamang.
Gak usah dijual katanya.
Mamang teh jadi heran.
Ini teh tipuan baru dari si Dasep.
Kita berpikiran positif.
Kita nggak boleh suuzon sama orang.
Siapa tahu aja.
Sama Man Badrun.
Itu udah berubah.
Mamang teh mengerti.
Kita memang harus tetap.
Tapi kita juga teh harus.
Waspada, Bagja.
Ceneneng teh beneran minta cerai.
Serius kamu, Tang?
Saya tahu sendiri.
Malahan.
Kang Idan sama Ceneneng teh.
Sekarang lagi ke pengadilan agama.
Ngurus perceraian mereka.
Apa nggak ada cara lain untuk menyelesaikan masalahnya?
Ceneneng teh sudah punya pacar lagi.
Tuh, tadi aja ke pengadilan agamanya.
Diantarin sama pacarnya.
Katanya sih teman satu kerjaannya di Hongkong.
Katanya kerja di Dubai.
Kok sekarang ke Hongkong?
Kamu teh siapa?
Saya teh encuy, anak buahnya Kang Bos Bagja.
Ada apa ya?
Jadi begini, Ibu.
Saya mau menyampaikan.
Mulai sekarang setiap sore di masjid.
Mau diadakan pengajian.
Yang mengajarkannya teh Kang Bos Bagja.
Jadi kalau ada anak anak ibu yang mau belajar ngaji.
Silahkan datang ke masjid.
Iya atuh, hatur nuhun pisan informasinya ya.
Iya, sami-sami, Ibu.
Kalau begitu cuy pamit.
Nuhun, nuhun, waalaikumsalam.
Kamu mau bicara sama Neneng? Kalau Neneng tersinggung.
Siapa nanti yang akan membiayai sekolah adiknya?